Sebuah pom bensin mini menjual bahan bakar minyak di Sumenep pagi tadi terbakar.
Dua toko yang berdempetan dan satu rumah ikut terbakar.
Lokasi kebakaran yang berada di pinggir jalan sempat membuat arus lalu lintas ditutup selama 3 jam.
Pom mini milik Aknan yang menjual BBM premium, Pertalite dan Pertamax di Desa Bataal Barat.
Kabupaten Sumenep, Madura terbakar.
Api yang terus membesar dan hembusan angin yang kencang.
Menyebabkan dua toko dan sebuah rumah di sekitarnya ludes.
Warga yang sempat panik saat mendengar ledakan yang diduga berasal dari drum BBM di dalam toko.
Kebakaran terjadi sejak sekitar pukul 7 pagi saat pemilik pom mini baru selesai melakukan aktivitas bongkar muat BBM.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.